Terima kasih Anda masih bersama kami.
Seorang pencuri motor di Jember nyaris tewas dihakimi warga setelah kepergok pemilik sepeda motor.
Aksi main hakim ini sudah terjadi kesekian kalinya karena warga kesal dengan aksi pencurian di wilayah mereka.
Salah satu pelaku pencuri motor MS, warga desa Karang Semanding, Kecamatan Balung, Jember ini tidak berdaya setelah menjadi bulan-bulanan warga.
Warga kesal karena pelaku tertangkap basah berusaha membawa kabur motor milik Solihin di areal persawahan Desa Paleran, Kecamatan Umbul Sari, Selasa sore.
Namun nahas, meski sempat berhasil kabur.
Aksinya diketahui pemilik motor dan mengundang perhatian warga dan dihajar beramai-ramai.
Pelaku sudah ada di atas sepeda motor dan dalam kondisi mesin hidup.
Korban lari sambil berteriak maling-maling dan akhirnya warga di sekitar Gumuk Mori itu keluar semuanya.
Sampai akhirnya terjadi kejar-kejaran sampai tertangkap di daerah Karangsono, sudah masuk wilayah Bangsalsari.
Selain menangkap pelaku, polisi juga mengamankan satu unit motor sebagai barang bukti.
Saat ini polisi tengah mengejar.
Satu pelaku lain yang berhasil kabur.